Bisa tidak? Lasmini dan Anggoro.
Makan. Menurut Papa, apa ya yang terjadi sama Mama?
Itu hanya pikiranmu saja, Anggoro.
Pada saat itu.
Saya betul-betul melihat sesosok kuntilanak di rumah.
Mana ada seperti itu, Anggoro.
Kamu ini aneh-aneh saja, Anggoro.
Sebelumnya saya mohon maaf.
Sama Aki atau Nyi.
Kok saya terdengar sedikit lancang.
Tapi saya sungguh-sungguh ingin tahu.
Siapa istri saya itu sebenarnya.
Atau siapa sih anak Ki dan Nyi itu sebenarnya?
Kalau Lasmini itu bukan orang sembarangan, saya yakin.
Seperti contohnya, beberapa waktu lalu.
Seluruh warga desa saya marah sama saya.
Mereka pikir saya itu punya pesugihan.
Dan ketika situasi tidak terkendali lagi.
Tiba-tiba Lasmini keluar dari rumah.
Apa yang terjadi?
Seluruh penduduk itu diam.
Mereka bertingkah laku sopan pada Lasmini.
Itu kan aneh, Nyi.
Lasmini itu juga manusia.
Sama seperti kamu.
Sama seperti saya.
Jadi, tidak ada yang istimewa dari seorang Lasmini, Anggoro.
Celana dalam Lasmini.
Kamu yakin ini celana dalam Lasmini?
Karena lelaki yang bisa menikah dengan kuntilanak itu.
Begini, Mbah. Bisa tidak Lasmini dan Anggoro
Paku emas yang menancap di kepalanya harus dicabut.
Dicabutnya harus saat malam Jumat Kliwon.
13 terhitung sejak 1.
Ini penting beritanya. Gimana?
Nggak tahu lah, hujannya susah banget bikin kepala aku pusing.
Itu dia, Mama.
Mama kok lemas banget sih, Ma?
Nggak tahu nih, Din.
Badan Mama kok rasanya pegel-pegel banget. Mama udah minum

ya udah din yaudah

Kamu cariin tukang urut.
Siapa tuh mah yang langganan?
Itu yang rumah di ujung kampung yang waktu itu Papa tunjukin.
Enggak, ini aku pengen ke rumah Mbok Jirah.
Itu loh, si tukang pijit itu.
Mama sakit pegel-pegel, katanya minta dipijitin.
Begini, tadi kan kamu bilang mau ke rumah Mbok Jirah kan?
Nah, kebenaran tadi saya dari sana.
Tapi Mbok Jirahnya sakit.
Ya, duh, gimana dong, kasihan dong mama ya.
Gini, tenang aja.
Kebenaran Bapak punya tukang pijit yang enak.
Nanti Bapak suruh datang ke rumah Andini.
Oh, enggak, tenang aja.
Kamu tenang aja, nanti saya suruh dia datang ke rumah kamu.
Ya ampun, makasih banyak ya Pak Tomo ya.
Kembalikan patung itu padaku.
papa papa papa gimana mama udah ketemu mama
Ya ampun. Mama! Mama! Las! Las! Las! Pa! Papa! Papa gimana? Mama udah ketemu Mama. Mama udah ketemu.
Papa sudah mencari ke seluruh rumah.
Mama kamu nggak ada.
Bahkan Bapak sudah bertanya pada tetangga.
Mereka nggak ada yang tahu, nak.
Aku.
gak ada yang tau
Katakan siapa sebenarnya istri saya itu.
Sudah banyak yang mati, Ki.
Dan sebelum kematian mereka,
Semuanya berhubungan dengan keluarga saya.
Seperti Babagio.
Dia itu mati setelah mengunjungi rumah saya.